Udah, jangan main hakim sendiri dah.
Eh, Lam, baik apa kagaknya, dia tuh pantas terima hukuman dari lo, ah?
Sebabnya keluarga lu dijolimin banget sama dia, difitnah.
Lu gak balas dendam.
Sama dia nih.
Gua tuh kasian ngeliat orang kayak begini, ngerti nggak?
Walaupun dia salah.
Udah, ini jadi urusan gue dah sama si Badar.
Lu bisa nemuin keputusan buat ngukum.
Si Kardun ketangkep, Bah.
Bang, ada apa nih, Bang? Ye.

Kali ini Rom mendukung banget warga yang mau kasih pelajaran yang setimpal.
Lagi, Bang. Ya abang tahu. Cuman pelajarannya apa?
Muhyiddin.
Warung.
Cepet gape. Iya, pakai simpoa.
Cing, maksud Roh bukan pelajaran itu.
Tapi mereka itu harus dikasih hukuman.
Selama ini kan mereka selalu bebas dari akibat perbuatan jahat mereka.
Iya roh, ncing ngerti.
Ncing cuma bercanda tadi.
Biar lo gak dendam.
Kalau dia punya jahat sama kita.
Kita tuh gak usah ngebales, Ro.
Kalau kita bales itu sama aja.
Kita juga nggak punya iman juga sama sama dia.
Kita nggak jadi hukum mereka.
Bukan begitu, Rob.
Pelajaran apa yang pas nih?
Buat dia pada.
Lagi pada ngumpul ya?
Kok mukanya tegang semua?
Kebetulan lu dateng nih.
Lu kan punya pendidikan yang jangkung.
Alias pendidikan tinggi.
Lu pasti tahu nih jalan keluarnya nih.
Gue minta bantuan lu dah.
Jalan keluar apa sih?
Kalau Robi sih, Bang.
Setuju kalau Haji Maimunah sama Haji Muhyiddin.
Serta kroco-kroconya itu.
Abang kan tahu sendiri.
Watak dari Haji Maimunah sama Haji Muhyiddin.
Gue sih apal bener.
Semua deh yang jelek-jelek tuh ada.
Sama dia semua.
Kalau Mpok sih bener-bener kagak tahan sama mulutnya.
Ntar gitu mpok, mak.
Karena kita tahu sifat dan watak dari Haji Maimunah.
Kita beri sanksi atau hukuman bukan berupa fisik.
Kalau kita kasih hukuman Haji Maimunah.
Sama Haji Muhyiddin secara fisik.
Itu kagak mempan, kagak nendang.
Bahkan mereka bisa protes.
Dan mulutnya makin menjadi-jadi.
Mesti kasih hukuman apa dong?
Emak masih mau buat kan melanjutkan pesantren kilatnya?
Nah, itu dia, Mak. Jadi kita kasih mereka hukuman.
Yang lebih bermartabat.
Maksud lu apa sih?
Ada apa sih, Bar?
Lihat nih, Ji, mantep nggak?
Lu apa-apaan sih si Bar?
Ini penjahatnya yang paling susah banget ditangkap. Aduh.
tuan tuan tuan
Udah buruan dah, eksekusi aja nih.
Kenapa jadi runyam begini ya?
Ini kan orang, bukan ikan patin.
Udah lepasin, lepasin, lepasin.
Ini orang bukan sembarang orang.
Licin kayak lindung lo tahu, susah tangkapnya.
Aduh, Lam, jangan macem-macem dah.
Ini kalau dilepas nih orang kabur.
Nih, gua tanya. Lu kabur nggak? Saya.

Gimana kagak bakal kabur, bener-bener.
Ini nggak kabur.
Kata dia, kalau menurut kita Dare.
Ji, orang ini mulutnya ada 1000, Ji. Dan seribu-seribunya itu bohong, Ji.
Dar, lu bisa baca mulutnya, tapi lu gak bisa baca hatinya kan?
Udah, jangan main hakim sendiri dah.
Eh, Lam, baik apa kagaknya dia tuh pantas terima hukuman dari lo, ah?
Sebabnya keluarga lu dijolimin banget sama dia, difitnah.
Lu gak balas dendam, Ra?
Sama dia nih.
Iya, Bar, Dar, Mul.
Gua tuh kasian ngeliat orang kayak begini, ngerti nggak?
Walaupun dia salah.
Ini jadi urusan gue dah sama si Badar.
Sampai lu bisa nemuin keputusan buat ngukum bajingan ini.
Dia gua sekep dulu di tempatnya Sobari.
Kagak, buka nggak?
Siap.
Aduh, banget deh.
Mau.
Mau lari.
Kagak kabur.
Lu tadi setengah lari lu.
Salam.
Eh, Tike.
ini mbak be
hah takut mbak be takut
Ah!
Takut.
Cari kesempatan lu ya. Malah cari kesempatan lu ya. Hebat lu ya. Sini. Be, ngapain sih dia kemari, Babe? Ya Allah.
Ini cuma buat sementara aja biar Haji Sulam ngasih hukuman dia yang setimpal.
Tahu. Jadi maksud Babe dia mau tinggal di mari barengan kita? Please deh Babe. Ini orang kan ya Allah jelalatan nih, ngeri gak mau. Tenang ya Yang Atika, kan ada abang yang jagain dia. Bener, Mut.
jika kan abang diikat macam macam matikan iya tangan lu yang diikat mata lu jelatan
Iya, tangan lu yang diikat. Mata lu jelatan kayak cacing, najis. Eh, barongsai.
Jangan begitu, ngapain lo di pacar gue? Eh semut, gue dari tadi kedap kedip kedap kedip gini bukannya.
Buat sama Tika, tapi gue lagi kelilipan nih.
Makan nih.